Kandidat Capres berlomba untuk mendapatkan pasangan yang memiliki pengaruh besar di Jawa.
Sebab lumbung suara terbanyak di Indonesia adalah Jawa Barat, kemudian Jawa Timur, dan juga Jawa Tengah.
Tidak hanya itu, kelompok anak muda ialah pasar yang sangat menggiurkan dalam konteks pemilu 2024.
Segala cara boleh jadi akan dilakukan oleh partai politik untuk mengikat golongan kaum milenial dan juga generasi Z.
Untuk membahasnya sudah ada di studio pada pagi ini bersama pengamat politik dan juga Direktur Lingkar Madani, Bang Ray Rangkuti.
Selamat pagi, Bang.
Bang Ray, sembari kita menunggu pendaftaran Anies bersama Muhaimin ya ke KPU Pusat pada hari ini.
Kalau Anda melihat bagaimana untuk kontestasi pemilu 2024 khususnya Pilpres pada 2024 nanti.
Apa yang membedakan dengan
Itu kan.
Yang udah pasti itu incumbent ya, dalam ini Pak Jokowi gitu.
Dan cuma ada dua pasangan calon presiden, yaitu Pak Prabowo dengan Pak Jokowi saat itu.
Sehingga apa namanya itu kemeriahannya itu terfokus kepada dua yang bersangkutan gitu ya.
Nah, kalau persyaratan aturan macam macam saya kira semua sama.
Kecuali tentu di luar putusan Mahkamah Konstitusi yang kemarin gitu.
Yang saya tidak tahu apakah putusan itu sekarang eksekutorial atau tidak.
Karena itu kan mesti harus direvisi PKPU nya dulu oleh KPU ya kan.
Sesuai dengan aturan baru bisa dijalankan gitu.
Nah, sehingga dengan begitu saya kira itu yang paling apa namanya itu.
Membedakan sekali antara 2014 2019 ini gitu ya.
Nah, 2024 ini.
Nah, 2024 ini relatif pemain baru semua.
Kecuali Pak Prabowo gitu.
Nah, yang menarik itu adalah.
Pemilihan calon wakil presiden dari setiap calon presiden ini gitu ya.
Seperti kita ketahui, Anies berpasangan dengan Caimin.
Tapi itu kejadiannya cepat banget tuh gitu ya.
3 hari berkenalan langsung jadi gitu.
Sementara orang yang digandeng lebih dari setahun akhirnya kemudian pisah gitu ya.
Jadi istilah saya itu sekarang.
Banyak kejutan berarti.
Kalau apa itu Anies dengan Caimin itu kenalan langsung jadi gitu ya.
Kalau Ganjar dengan Pak Mahfud itu istilah saya ini pasangan CLBK.
Cinta lama bersemi kembali.
Karena 2019 yang lalu kan Pak Mahfud sudah pernah dilamar juga kan sebenarnya sebagai calon wakil presidennya Pak Jokowi.
Kemudian last minute nggak kejadian digantikan oleh Pak Ma'ruf gitu ya.
Sekarang dilamar lagi sebagai calon wakil presiden.
Makanya saya sebut sebagai CLBK gitu.
Nah, yang kita tunggu sekarang adalah Pak Prabowo gitu.
Menariknya Pak Prabowo ini tidak seperti dalam dugaan kita.
Karena dalam dugaan kita itu kan begitu ada putusan MK maka segera akan diumumkan siapa pasangan calon dari Pak Prabowo gitu.
Kenyataannya sampai hari ini artinya setelah 2 hari putusan MK itu dibacakan.
Kita belum mendengar siapa kira kira yang menjadi calon wakil presidennya Pak Prabowo.
Jika itu terjadi, artinya sampai hari ini tetap.
Begini, itu artinya memang ada persoalan yang cukup kompleks di dalam apa namanya itu ya, penempatan siapa yang bisa menjadi calon wakil presidennya Pak Prabowo gitu ya.
Dan besar kemungkinan Gibran mungkin tidak dilirik lagi sebagai calon wakil presiden.
Justru karena tidak dilirik lagi sebagai calon wakil presiden itulah yang menimbulkan kerumitan sekarang di lingkungan Pak Prabowo.
Kalau sekiranya Gibran tetap pilihan utamanya di antara mereka.
Saya kira Pak Prabowo sudah bisa mengumumkan siapa calon wakil presiden mereka gitu.
Tapi jika sampai sekarang belum juga diumumkan.
Sementara pendaftaran sudah dimulai hari ini gitu ya.
Itu artinya besar kemungkinan Gibran mungkin tidak dipilih atau tidak masuk dalam nominasi mereka sekarang.
Nah, justru karena nggak masuk dalam nominasi mereka sekarang.
Malah makin sulit untuk menetapkan siapa yang bakal jadi calon wakil presiden mereka.
Setidaknya bacaan saya.
Di dua nama gitu.
Kan kemarin mereka menyebutkan empat nama kan.
Satu Jawa Barat, satu Jawa Timur, satu Jawa Tengah, satunya luar Sumatera gitu ya.
Dua saya kira sudah selesai nih.
Yang Jawa Tengah dalam ini Gibran mungkin tuh.
Kayaknya seperti sekarang mungkin udah nggak masuk radar mereka gitu.
Jawa Timur saya kira udah jelas mungkin menolak secara personal gitu.
Tapi kita nggak tahu, bisa jadi di last minute ini juga berubah pikiran juga.
Mungkin yang dimaksud Jawa Timur itu adalah Ibu Khofifah Indar Parawansa gitu.
Nah, tinggal sekarang ada di dua wilayah kan.
Jadi luar Jawa dan yang kedua adalah Jawa Barat.
Jawa Barat itu Pak Airlangga Hartarto yang sekaligus jadi ketua umum partai politik Golkar gitu.
Nah, luar Jawa itu atau khususnya adalah Sumatera adalah Pak Erick Thohir gitu.
Nah, tinggal yang dua ini kayaknya tuh sekarang.
Berapa namanya itu kekuatannya seperti apa.
Erick jelas diresmi dicalonkan oleh PAN.
Sementara Erlangga adalah orang yang ya ketua umum partai politik.
Yang sudah bergabung di dalam koalisinya Pak Prabowo gitu.
Nah, tinggal memang di antara keduanya.
Dan dua-duanya menurut saya memiliki daya saing sendiri sendiri gitu.
Saya sering kali menyebut ada empat varian.
Dan yang agak universal dalam konteks memilih siapa calon wakil presiden gitu.
Empat varian itu adalah Anda punya elektabilitas.
Kedua, Anda punya isi tas gitu ya.
Yang ketiga ada ya dalam ini ya ada modal lah gitu kan.
Yang ketiga ada Anda punya kedekatan khusus dengan dua organisasi besar keagamaan di Indonesia.
Dalam hal ini NU dan Muhammadiyah gitu.
Dan yang ketiga, Anda bagian dari elit politik gitu.
Nah, kita tinggal lihat ini di antara dua nama ini kan.
Antara Pak Prabowo dengan, eh sorry.
Antara Pak Erlangga dengan Erick Thohir kan.
Kalau kita bedah Erick Thohir, ya tentu dia punya elektabilitas.
Dan salah satu pemuncak kan Erick Thohir itu di deretan nama-nama calon wakil survei di lembaga survei gitu ya.
Nah, Airlangga relatif agak bawah gitu.
Elektabilitasnya bahkan tidak pernah masuk ke lima besar sebagai calon wakil presiden ya bagi siapa pun gitu ya.
Namanya tidak pernah masuk gitu.
Isi tas boleh jadi mereka kurang lebih mungkin sama.

Erick udah jelas ada gitu.
Saya nggak tahu Pak Erlangga karena kita nggak tahu apa namanya modal beliau gitu.
Tapi ya saya menduga adalah gitu kan.
Nah, yang ketiga, dua-duanya menurut saya nggak terasosiasi bagus dengan dua organisasi besar.
Memang Erick selama ini dikenal relatif dekat dengan PBNU gitu ya.
Tapi menurut saya kedekatan beliau ini lebih pada kedekatan struktural, bukan kultural gitu.
Jadi ya memang dia dekat dengan pengurus-pengurusnya.
Ikut bantu juga dan sebagainya.
Bahkan kemarin beliau jadi ketua panitia Harlah 100 tahun ya seingat saya, PBNU gitu.
Tapi itu di jajaran elit nih bermainnya itu.
Tapi kalau dilacak mungkin ke bawah, beliau belum terlalu dikenal sebagai katakanlah warga NU gitu.
Apalagi memiliki kultur NU gitu.
Nah, kenaikan elektabilitasnya Erick Thohir itu disebabkan karena beliau jadi ketua umum PSSI gitu.
Bukan karena ke NU-annya itu gitu.
Nah, jadi relatif menurut saya dua-duanya tidak terasosiasi dengan baik ya kepada NU maupun kepada Muhammadiyah.
Kalaupun arah asosiasi seperti Erick Thohir lebih di level elitnya, bukan di level bawahnya ya.
Bukan di level jamaahnya gitu.
Nah, yang keempat adalah elit politik.
Elit partai politik itu ya jelas.
air laki laki itu jelas
Airlangga ketua umum partai politik Golkar gitu.
Sementara apa namanya Erick Thohir sama sekali nggak menjabat dalam struktur partai mana pun di Indonesia gitu.
Jadi kurang lebih dua-dua lah.
Dua ada di Erick, dua ada di apa namanya itu di Erlangga.
Nah, tinggal kuat-kuatan di antara mereka.
Kalau milihnya elektabilitas ya Ganjar, Erick Thohir kan.
Kalau modal kan mungkin boleh jadi kurang lebih sama gitu ya.
Tapi kalau pinginnya itu adalah apa namanya?
Memperkuat koalisi ini supaya tidak ada yang keluar masuk lagi.
Ya milihnya adalah Erlangga Hartarto.
Jadi agak rumit mungkin.
Oleh karena itu ya sampai sekarang kita nggak mendengar ya siapa kira-kira yang bakal dipilih oleh Pak Prabowo.
Meskipun kita tahu ada dua nama dari koalisi ini yang sedang mengurus surat keterangan ya.
Ke kepolisian. Pak Erick Thohir sudah muncul di lini masa, kepolisian sudah menyatakan benar itu ada surat yang diurus.
Pak Erlangga belum?
Tapi Pak Yusril kan.
Pak Yusril juga mengurus suket.
Tiga berarti bang.
Enggak, dua, dua. Pak Yusril sama Pak apa namanya?
Yusril sudah tidak masuk hitungan berarti di kandidat cawapres.
Kita tidak tahu karena beliau kok bisa surat ngurus surat keterangan juga gitu.
Cuma kita nggak tahu apakah ada hubungannya dengan ini atau dengan kegiatan lain, kita nggak tahu gitu.
Baik, Bang Ray, kalau kita melihat ke belakang 2019 ada polarisasi yang tercipta di publik ya.
Apakah di 2024 nanti polarisasi itu akan muncul kembali? Apakah juga akan ada dua putaran yang akan berpotensi terjadi?
Karena kan tiga kandidat potensi untuk dua putaran akan semakin besar gitu ya.
Ya, sejauh ini kalau kita lihat survei menunjukkan memang akan terjadi dua putaran gitu, bukan satu putaran gitu.
Jadi kalau kita lihat dari konteks itu, ya kemungkinan besar akan terjadi dua putaran gitu ya.
Kalaupun mereka sudah ditetapkan sebagai calon presiden wakil presiden ya dengan pasangannya masing masing gitu.
Kemungkinan nggak akan ada lonjakan suara yang signifikan.
nah kalau kita lihat dugaan saya sih besar kemungkinan akan ada putaran kedua

Tinggal apakah Pak Prabowo dengan Ganjar atau Anies dengan Ganjar atau Anies dengan Pak Prabowo.
Nah, ini yang.
Yang berpeluang besar mana?
Ya, sejauh ini.
Sejauh ini sih kelihatan ya Pak Prabowo dengan Ganjar Pranowo ya.
Sebab tinggal beberapa bulan lagi ke depan kan.
Itu mungkin pertanyaannya kan.
Didapatkan oleh pasangan Amin gitu.
Kalau kita berkaca kemarin itu kan ada lonjakan yang cukup signifikan yang dialami.
Oleh pasangan Amin ya.
Kelonjakan setelah ada deklarasi Gus Muhaymin untuk wakil presidennya Anies Baswedan gitu.
Tapi saya melihat tiga hal soal kenaikan ini.
Pertama, udah pasti ada kenaikan.
Nggak bisa tidak, kedatangan Caimin itu dengan sendirinya akan membawa implikasi kenaikan suara Anies Baswedan gitu ya.
Itu satu tuh.
Tapi jangan lupa.
Kita itu ada istilah saya itu elektabilitas kejutan gitu.
Nah, elektabilitas kejutan itu artinya orang dalam suasana tertentu terkejut lalu dia milih gitu.
Nah, tapi itu belum tentu itu kuat.
Nah, pengumuman Caimin dengan Anies itu memberi efek kejutan itu.
Sehingga ketika ditanyakan oleh lembaga survei, memang orang mengatakan milih Amin, Amin.
Apalagi pasangan yang lain ataupun capres yang lain belum menemukan pasangannya masing masing kan gitu ya.
Nah, tapi efek kejutan ini logikanya cuma dua tuh.
Kalau dia nggak stagnan, dia menurun.
Itu pernah dialami oleh Nasdem kemarin.
Nah, begitu Nasdem mengumumkan Anies Baswedan sebagai calon presiden, dia melonjak.
Tapi seiring dengan waktu, berbagai peristiwa, malah bla bla bla.
Akhirnya Nasdem mengalami stagnasi.
Hal yang sama juga dialami oleh Anies Baswedan gitu.
Jadi ini faktor kedua.
Nanti sangat tergantung pada kiprah masing masing dari pasangan calon presiden wakil presiden ini gitu.
Nah, itu yang faktor yang kedua.
Nah, yang ketiga, belum ada gangguan gitu ya.
Nah, sehingga dalam satu bulan ini boleh disebut Cak Imin lumayan mampu mengkonsolidasi.
Pemilih di Jawa Timur, khususnya warga NU.
Yang puncaknya kemarin kita lihat adalah pertemuan di Sidoarjo kan.
Katanya ada jutaan orang yang sampai hadir di situ.
Untuk acara yang dilakukan oleh pasangan Amin ini gitu.
Is okay karena memang belum ada gangguannya gitu.
Nah, sekarang mereka menemukan saingan baru yang bernama Mahfud MD gitu.
Jadi boleh jadi dalam konteks kayak begitu tuh.
Nah, itu yang saya sebutkan tadi.
Yang terjadi adalah stagnasi atau justru kecenderungannya untuk turun.
Sebab baik figurnya Pak Mahfud maupun figurnya Caimin.
Dua figur yang menurut saya memiliki pangsa pasar sendiri.
Kalau kita lihat survei di beberapa tempat.
Nah, kelihatan elektabilitasnya Pak Mahfud masih bisa menandingi elektabilitasnya Caimin khusus di Jawa Timur gitu.
Nah, itu yang saya sebut tadi.
Apakah akan konstan begitu dalam sampai nanti Februari 2024 gitu.
Rasanya enggak gitu.
Karena ada tiga alasan yang saya sebut tadi itu kan.
Ada saat ini kemungkinan karena efek kejut.
Dan yang kedua mereka belum mendapatkan pesaing di Jawa Timur itu.
Baik, tapi PKB mengklaim, Bang Ray, bahwa mereka tidak khawatir.
Mahfud akan mendampingi Ganjar di 2024.
Karena mereka yakin bahwa basis NU itu berbeda di Jawa Timur.
Apakah Anda melihat ada perbedaan basis NU di Jawa Timur?
Oh iya, itu pertanyaannya bagus tuh.
Tapi sebelum ke situ tuh saya mau masuk mengatakan begini.
Pertama tentu saja semua pasangan calon presiden wakil presiden harus mengatakan bahwa dia nggak khawatir.
Dia siap kan.
Itu standar banget lah.
Kemudian dia mengatakan saya optimis kok menang.
Itu juga standar banget lah.
Nggak mungkin ada yang mengatakan kita akan kalah nih gitu.
Kan nggak akan ada mereka sebutkan itu gitu.
Nah, cuma oleh karena itulah dibutuhkan pengamat kan.
Untuk mengamati ya.
Untuk menjelaskan secara rasional kan gitu ya.
Ya, ini klaim-klaim ini rasional apa enggak gitu.
Nah, adalah penilaian objektif dalam hal ini dilakukan oleh ya survei macam macam dan seterusnya.
Seterusnya itu gitu ya.
Yang kedua yang Anda tanyakan tadi itu.
Memang NU Jawa Timur.
Saya kira NU di mana saja pun ya.
Hampir relatif sama gitu.
Ya, bukan itu Jawa Timur, Jawa Tengah ya.
Di Jawa Barat, di seluruh Indonesia gitu.
Pada basis kulturnya.
Jadi secara kultural NU itu ya sama.
Bahasa yang paling simpel itu melihatnya adalah ya dia tahlilan gitu ya.
Dia sarungan gitu ya.
Hormat kepada para kiai gitu ya.
Secara umum basis dari warga NU.
Bang Ray, kita tahan dulu.
Karena ini sudah mulai masuk ya ke halaman gedung KPU.
Informasi dari tim lapangan tadi sempat macet.
Karena banyak sekali pendukung ya dari pasangan Anies Mohaimin ini datang ke KPU pada pagi ini pukul 8.
Agenda, tapi terkena macet hingga sampai dengan pukul 9.30 baru tiba di gedung KPU.
Anda lihat saat ini di lapangan, visual yang Anda lihat adalah Anies Baswedan bersama pasangannya.
Di 2024, Muhaimin Iskandar sudah tiba di gedung KPU Pusat di Jalan Imam Bonjol, Menteng, Jakarta Pusat.
Mendapat iring-iringan oleh sejumlah politisi tentunya dari partai pendukung.
PKB, Nasdem, dan juga PKS.
Di kantor KPU Pusat.
Anies mendapatkan iring-iringan naik Land Rover ya, mobil dari sejumlah partai politik atau elit partai yang sudah bergerak tadi dari gedung Nasdem Tower pada pukul 8.
Dan terkena macet panjang nampaknya dan baru tiba di gedung KPU Pusat di Jalan Imam Bonjol, Menteng, Jakarta Pusat.
Diagendakan selain.
Mendaftar.
Nanti kita akan simak bagaimana, apakah benar ada agenda orasi yang rencananya akan dilakukan oleh Anies bersama Caimin.
Yang akan berakhir nanti informasinya iring-iringan ini di Bundaran Hotel Indonesia.
Kita akan simak nanti apa statement yang akan disampaikan oleh kedua.
Pihak ini?
dan sementara disisikan oleh anies
Dan.
Sementara di sisi kanan layar Anda, kita lihat persiapan dari tim pemenangan.
Dan ini adalah visual dari bacawa pres dari PDIP Ganjar Pranowo di kediaman.
Informasinya menurut agenda yang dirilis oleh KPU pada pukul 11 siang nanti.
Pasangan Ganjar Pranowo bersama Mahfud MD akan mendaftar setelah Anies Muhaimin selesai mendaftar pada pukul.

Dan sebagai gambaran bahwa sejumlah agenda dilakukan oleh tim pemenangan dari Ganjar dan juga Mahfud.
Sejumlah relawan dan simpatisan akan berkumpul di satu titik.
Informasinya akan bergerak dari Tugu Proklamasi.

informasinya akan bergerak dari tugu proklamasi di jakarta pusat
Nah, sementara kita lihat di sisi sebelah kiri layar Anda.

Caimin.
Masih akan menuju ke dalam gedung KPU.
Dan ini adalah visual dari Ganjar, kita akan ikuti nanti apa statement sambil melambaikan tangan ke awak media.
Apa yang diungkapkan oleh Ganjar kita akan gali lebih dalam bersama tim di lapangan.
Dan ini nampaknya sejumlah awak media akan bersiap untuk mengiringi Ganjar.
Tentunya akan bersama dengan Mahfud MD bergerak ke gedung KPU Pusat di Jalan Imam Bonjol, Menteng, Jakarta Pusat.
Baik, ini nampaknya cukup ramai ya, Bang Rai di
Di lapangan Anies dan juga Muhaimin menerima sorak-sorai dari para pendukung.
Ya, ini yang juga mau saya katakan. Mungkin ke depan pola-pola seperti ini perlu kita evaluasi lah ya.
Tidak perlu melibatkan jumlah massa yang banyak, hanya sekedar pendaftaran gitu.
Jadi kita harus buat proses pemilu ini atau pilpres ini sebagai proses.
Yang lazim aja terjadi di dalam setiap 5 tahun gitu ya.
Sehingga tidak perlu ada pelibatan pelibatan massa yang begini besar gitu.
Yang pada akhirnya akan mengganggu ya apa namanya itu ya kenyamanan masyarakat kita.
Meskipun dapat izin dari kepolisian.
Meskipun itu nggak punya implikasi politik juga.
Nggak memiliki implikasi kenaikan elektabilitas macam macam dan seterusnya gitu.
Sebab misalnya kalau ada yang mengatakan, lihat nih kita didukung ribuan orang datang ke KPU ya.
Itu kan semua orang juga bisa gitu loh.
Nggak mesti Anda juga itu. Justru yang dibutuhkan itu yang orisinil kan sebenarnya.
Jadi Anda ke satu tempat, ya masyarakat datang dengan sendirinya berbondong-bondong.
Kalau gini kan yang diundang, ini kan anggota partai lah macam macam sebetulnya yang hadir.
Nanti dari koalisi lain akan seperti ini kah?
Makanya saya kira juga akan begini.
Tetapi oleh karena itulah sekarang lebih bagus kita himbau menurut saya ya.
Coba kita bayangkan kalau.
Beda-beda hari nih yang datang.
Berarti warga Jakarta 3 hari harus mengalami kemacetan setidaknya setengah hari kan gitu.
Kalau misalnya satu datang hari ini, besok yang lain, besok yang lain gitu.
Nah, ini kebetulan hari ini ada dua kan, tinggal satu lagi yang belum nih.
Nah, itu artinya mungkin akan begini lagi gitu loh.
Jadi kalau soal drop-drop beginian ini, semua orang bisa melakukannya itu menurut saya.
Semua pasangan juga bisa melakukannya.
Dan sebetulnya nggak memiliki efek yang.
Signifikan bagi kenaikan elektabilitas.
Karena semua orang bisa melakukan hal yang sama.
Justru ini menurut saya buang buang waktu, buang buang tenaga, buang buang dana.
Yang sebetulnya tidak memiliki efek elektabilitas yang signifikan.
Datang aja dengan ratusan orang mungkin masih bisa kita tolerir gitu ya.
Berbaris rapi gitu atau apa gitu.
Apalagi kalau mereka nanti buat aktivitas aktivitas di jalanan.
Entah itu menarilah, itulah, dan seterusnya.
Itu makin lama orang menunggu proses ini selesai.
Mari kita akan dengarkan ini apa yang disampaikan oleh pasangan Anies Muhaimin yang sudah tiba di KPU.
Seperti yang Anda saksikan pemirsa saat ini layar kaca Anda.
Jelas sekali banyak relawan dan juga simpatisan pendukung dari Anies Muhaimin yang mendaftar pagi ini.
Sebagai bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden pemilu 2024.
Seperti yang dikatakan oleh Bang Ray Rangkuti tadi bahwa sebenarnya keramaian ini bisa saja tidak terjadi.
Karena tidak butuh pengakuan ya.
Masa yang cukup banyak untuk mendaftar sebagai kandidat Pilpres 2024.
Bang Ray, kita lanjutkan.
Tadi Anda sempat menyinggung ya soal basis NU yang sempat saya tanyakan tadi.
Artinya memang potensi stagnasi penurunan suara Caimin cukup drastis ketika Mahfud sudah didampingi oleh.
Belum tentu, karena kan baru.
Ya kan baru ini gitu.
Cuma yang saya katakan itu tadi adalah Caimin cukup mampu mengkonsolidasi suara Jawa Timur dan NU.
Kalau belum ada penunjukan calon wakil presidennya dari kalangan NU yang lain gitu.
Nah, baru kan kemarin tuh Ganjar memilih Pak Mahfud kan.
Nah, mungkin setelah ini yang saya katakan, boleh jadi ini pertanyaannya apakah Caimin akan mampu lagi mendongkrak suara dia sesignifikan yang sebelumnya.
Nah, atau sebaliknya mengalami stagnasi bahkan kecenderungan turun setelah ada kandidat lain sebagai calon wakil presiden yang juga Jawa Timur dan NU gitu.
Nah, itu sebetulnya yang kita analisis tadi.
Maka pertanyaannya berikutnya, kalau Caimin sebelumnya dalam, Amin lah, bukan Caimin saja menurut saya ya.
Kalau mengingat begitu jauh jarak antara mereka dengan dua pasangan calon presiden yang lain.
Untuk dapat mengejar dua pasangan yang lain.
November, Desember, Januari, Februari.
Nah, kalau dilihat dari situasi yang sekarang, itu yang saya sebut, saya kurang optimis mereka dapat itu.
Karena mereka sudah punya pesaing.
Ada Ganjar namanya, ada apa istilahnya itu dengan Pak Mahfud.
Nanti tentu saja Pak Prabowo dengan apa namanya itu, siapalah mungkin yang jadi pasangan.
Tiga tiga calon presiden ini relatif teridentifikasi di semua wilayah di Jawa gitu ya.
Kalau Pak Ganjar itu kan identifikasinya Jawa Tengah kan.
Kalau Pak Prabowo identifikasinya Jawa Barat.
pak prabowo identifikasinya jawa barat
pak jawa barat
Anies identifikasinya Jakarta dan Banten gitu.
Nah, memang Jawa Timur ini relatif kosong.
Nggak teridentifikasi kepada siapa pun di antara tiga calon presiden ini gitu ya.
Makanya mengapa sering kali disebut oleh kita lah ya, para orang yang di luar itu.
Jawa Timur lah sebetulnya titik katakanlah penentunya gitu ya kan.
Nah, makanya semua orang sekarang berorientasi gimana cara mengambil suara Jawa Timur kan.
Melalui wakil wakil presiden mereka kan. Nah.
Anies mendapatkan Caimin.
Sementara Ganjar mendapatkan apa namanya itu Pak Mahfud gitu ya.
Tapi tidak dari Jawa Timur ternyata.
Potensinya Jawa Barat, Pak Erlangga, luar Sumatera, luar Jawa, Pak Erick Thohir.
Iya, nah itu makanya ini, itu yang saya sebut tadi kan di awal, ini agak rumit nih sekarang.
Kompleks ini sekarang gitu ya.
Nah, karena yang diharapkan sebenarnya kan mereka mengharapkannya Pak Gibran gitu.
Tapi kan suasananya kayaknya nggak terlalu mendukung lagi.
Kalau Gibran terus ya masuk dicalonkan sebagai calon wakil presiden gitu.
Jadi mau tidak mau pakai skenario kedua.
Nah, skenario keduanya kan sebetulnya mau ke Hopipa gitu.
Tapi konon ceritanya Hovifah tidak terlalu berminat untuk naik ke posisi RI 2 gitu.
Sebetulnya kan beliau dilamar oleh Pak Prabowo, tapi juga dilamar oleh Ganjar Pranowo gitu.
Tapi kedua duanya beliau seperti belum menerima pinangan dari kedua calon presiden ini gitu.
Sehingga ya tinggal yang tersisa itu tadi.
Jawa Barat atau Sumatera kan gitu.
Dan itu yang rumit sementara apa namanya itu wilayah penariknya itu ada di Jawa Timur gitu.
Anda melihat Bu Mega memanfaatkan momentum yang baik.
Tidak, karena ketika kegaduhan terjadi pasca putusan MK, syarat cawapres bisa mengajukan diri.
Asalkan pernah menjabat sebagai kepala daerah, ini membuat kegaduhan ya di masyarakat.
Bu Mega langsung mendeklarasikan Mahfud sebagai cawapresnya Ganjar.
Sehingga tidak ada peluang lagi Prabowo untuk menggandeng Mahfud.
Karena informasinya Pak Mahfud masuk radarnya.
Prabowo juga, Bang Ray?
Menurut saya nggak juga masuk ke radarnya Pak Prabowo.
Lebih ke Kofifa.
Jadi incaran mereka kalau Jatim dan NU itu adalah Hovifah.
Belum kepada Pak Mahfud gitu ya.
Nah, tapi betul Pak Mahfud ini tidak masuk radar siapa pun di awal gitu loh.
Baik di Ganjar maupun di Pak Prabowo.
Apalagi di Anies Baswedan kan gitu ya.
Anies Baswedan pernah.
Tapi belum apa-apa udah.
Ditolak oleh Pak Mahfud kan gitu.
Oh, saya tidak mau.
Jadi ada beberapa nama sebetulnya warga NU yang dilamar oleh Anies Baswedan saat itu kan.
Termasuk Opipa, Yeni Wahid, kemudian yang terakhir adalah Pak Mahfud.
Tapi semua mengatakan dengan cepat tidak berkenan, tidak bersedia gitu ya.
Itu bahkan 4-5 bulan yang lalu tuh isu itu muncul gitu ya.
Nah, Pak Mahfud sendiri di apa namanya di koalisinya Pak Ganjar.
Belum pernah disebutkan ini.
Misalnya ketika deklarasi di bulan April, deklarasi pencapresan.
Nampaknya ada konferensi pers atau statement yang akan disampaikan.
Kita akan simak di lapangan.
Oh, ini Pak Mahfud ya?
Pak Mahfud sudah sampai di Tugu Proklamasi ya.
Seperti yang kami sampaikan tadi.
Pemirsa, bahwa titik kumpul dari koalisi Ganjar Mahfud ini bergerak dari Tugu Proklamasi.
Ini berbeda ya dengan pasangan Anies Muhaimin masing-masing bergerak dari kantor DPP.
PKS, PKB, kemudian berakhir di Nasdem Tower.
Apakah Pak Mahfud akan mengutarakan statement persiapan pada pukul 11.
pertanyaannya adalah apa

tidak turun tidak turun
masa masa pertanyaan nanti

Apakah pertimbangan sosok Mahfud yang cukup banyak punya pengalaman, Bang Rai, ini membuat Bu Mega memasangkannya dengan Ganjar?
Kita tahu pernah menjadi ketua Mahkamah Konstitusi di parlemen.
Dua kali menteri.
Dua kali menteri.
Iya, saya kira banyak faktor ya.
Dan saya kira ada tiga hal utama mengapa Pak Mahfud itu kemudian dipilih sebagai calon wakil presiden.
Ibu Hovifah kelihatan nggak berkenan.
Menurut saya sih kalau dibuat rankingnya mungkin Ibu Hovifah tetap nomor satu.
Tapi karena Ibu Khofifah nggak berkenan, langsung ke Pak Mahfud.
Alasan yang pertama karena Jawa Timur kan.
Apalagi tapal kuda itu kan soliditasnya mungkin jauh lebih kuat ke Pak Mahfud untuk tapal kuda Jawa Timurnya.
Gitu ya.
Nah, yang kedua tentu NU-nya. Dan
Nu nya ini juga sedikit agak berbeda dengan NU nya Caimin.
Kan kalau beliau ini kan NU-nya kultural lah gitu.
Orang-orang yang boleh disebut Gus Durian gitu kan.
Sementara Caimin justru adalah orang yang bersebelahan secara politik dengan Gus Durian ini.
Jadi agak strategis sebetulnya pemilihan ini.
Nah, yang ketiga jangan lupa figur Pak Mahfud ini sangat bisa memikat pemilih kelas menengah.
Kelas menengah ekonomi, kelas menengah pendidikan gitu ya.
Kelas menengah pegiat demokrasi, pegiat kebudayaan gitu.
Ini menariknya artinya.
PR-nya adalah kaum milenial.
Ini kayaknya sulit sekali untuk meraup suara.
Tapi kan milenialnya itu diganjar kan.
Baik. Nah, gitu Sudah ada. Sudah ada di Ganjar.
Ya, tidak perlu cawapres. Tidak perlu.
Justru kelemahan Ganjar itu ada di sisi tiga ini justru.
Kelemahan Ganjar itu bukan orang Jawa Timur.
Memang beliau bagian dari keluarga besar NU.
Tetapi belum terlihat secara intens gitu ya.
Karena istrinya adalah anak dari kiai besar di Jawa Tengah gitu ya.
Dan beliau ini, Ganjar ini relatif tidak bisa masuk ke kelas yang saya sebutkan kelas menengah terdidik.
Kelas menengah ekonom dan kelas menengah berkebudayaan itu gitu ya.
Karena ada masalah dengan penurunan indeks demokrasi, hak asasi manusia, kebebasan berpendapat, penanganan.
Korupsi di selama dua periode eranya Pak Jokowi gitu.
Jadi yang negatif-negatif ini ngimbas ke mereka gitu loh.
Ke PDI dan dengan sendirinya ke Ganjar Pranowo gitu kan.
Sehingga masih ada penundaan untuk menyerahkan suara ke Ganjar.
Kalau orang melihat bahwa Ganjar itu ya pelanjut yang disebut tadi ya, pelanjutnya Pak Jokowi.
Itu artinya intensitas demokrasi kita apakah akan naik apa turun?
Turun ini nanti di eranya Ganjar gitu.
Jadi pertanyaan orang, jadi orang nunda.
Nah, dengan masuknya Pak Mahfud, Pak Mahfud menutupi itu.
Karena Mahfud dikenal dengan isu-isu ini kan.
Dikenal dengan clean government, dikenal dengan pegiat anti korupsi, dikenal dengan penegakan hukum, ya kan.
Dikenal dengan komit dengan kebebasan berpendapat, macam macam gitu.
Nah, jadi itu yang saya sebut agak klop gitu.
Jadi kelemahan-kelemahan yang justru dimiliki oleh Ganjar Pranowo itu dapat ditutupi oleh figur Pak Mahfud gitu.
Jadi kalau misalnya orang meragukan, benar nggak nih Ganjar peduli pada gerakan anti korupsi, misalnya begitu ya.
Kan ada Mahfud misalnya begitu ya.
Benar nggak nih Ganjar peduli pada gerakan kebebasan berpendapat?
Karena kan beliau bagian dari rejimnya Pak Jokowi kan kira kira gitu.
Di jalannya Pak Jokowi indeks kebebasan berpendapat itu turun gitu ya.
Rasa nyaman untuk memukakan pendapat itu turun gitu ya.
Nah, lagi-lagi ada Pak Mahfud dan seterusnya seterusnya itu.
Jadi tiga sektor inilah menurut saya yang membuat Pak Mahfud jadi pilihan dibandingkan tokoh tokoh yang lain.
Yang sudah disebutkan terlebih dahulu nama namanya oleh katakan Mbak Puan.
Kan Mbak Puan saat itu sudah menyebut misalnya Ridwan Kamil, apa namanya itu.
Selain itu termasuk Gibran, termasuk Erick Thohir, ya kan.
Ini nama nama yang disebutkan oleh Mbak Puan sebelumnya.
Kala Ganjar dideklarasikan dan nama Mahfud belum masuk sama sekali.
Jadi nama Mahfud ini sebetulnya masuk 2 bulan sebelum pengumuman sekarang.
Yaitu diketahui oleh publik bahwa Mahfud masuk sekarang dalam radar Ganjar Pranowo itu ketika Ganjar Pranowo mengupload ya kan fotonya bersama dengan Pak Mahfud di satu tempat ketika mereka sama-sama minum teh itu ya.
Bang Ray, ini kan titik lemah dari Ganjar adalah provinsi.
Jawa Barat ya, kemudian DKI dan Banten. Apakah Pak Mahfud mampu untuk menutupi suara atau kelemahan Ganjar ini?
Kantong suara itu?
Ya, saya kira sulit bagi mereka.
Karena kalau bukan Pak Prabowo pilihannya, ada Anies di Jawa Barat itu.
Di Jawa Barat menurut saya pilihan dominannya itu Prabowo dan Anies Baswedan gitu.
Nah, yang menarik itu adalah.
Tapi masih.
tapi masih sulit tidak suara itu
Sulit tidak suaranya Jawa Barat itu ke Prabowo?
Apa justru sudah terpecah ke Anies juga?
Saat ini? Itu yang mau saya jelaskan.
Justru keuntungannya Ganjar itu karena dua tokoh ini bersaing di Jawa Barat gitu loh. Tangsel, Tangsel.
Jadi mereka saling merebut.
Di Jawa Barat ya?
Di Jawa Barat.
Sehingga mungkin ya kita nggak tahu, tidak ada yang sangat dominan di Jawa Barat itu gitu.
Nah, di situlah keuntungan dia.
Jadi pemilihnya tidak ke dia.
Tapi karena dua tokoh ini saling berebut.
Nah, itu justru menguntungkan dia karena suara terbelah keduanya tidak diambil oleh salah satunya.
Kalau diambil salah satunya kan ya naik dia dengan sendirinya kan gitu.
Tapi karena terbelah dengan Anies Baswedan, di situlah keuntungannya Ganjar Pranowo gitu.
Apa yang harus dilakukan Mahfud untuk menutupi kelemahan dari Ganjar tadi di
Kalau di Jawa Barat menurut saya agak sulit.
Kalau Jawa Barat.
Di DKI ada suara Anies.
Jawa Barat itu justru figurnya adalah.
Karena di situ kan ada basis apa namanya itu orang NU nya juga.
Sorry, anak-anak mudanya juga.
Dan basis pendidikan yang cukup tersebar luas gitu.
Jadi kalau di situ justru menurut saya yang apa nama itu didorong itu adalah Pak Ganjarnya, bukan Pak Mahfudnya gitu.
Berbicara soal jumlah DPT untuk kaum muda ini kan penentu ya kata KPU.
Dari ketiga kandidat, mana yang paling kuat untuk meraup suara kaum milenial?
Masih kepada Pak Prabowo ya kelihatan sejauh ini gitu.
Karena dekat dengan.
Pak Prabowo jauh lebih dikenal di kalangan kaum muda dibandingkan dua figur yang lain.
Meskipun belum punya cawapres.
Apa karena
Kan kita bicaranya sampai saat ini kan.
Setelah punya capres nanti lagi kita lihat. Gitu.
Ini jelas akan berubah semuanya.
Akan jelas berubah setelah masing masing punya cawapres gitu.
Apalagi nanti setelah debat.
Debat itu jangan lupa, itu cukup menentukan pemilih.
Tadi Bang Ray katakan Ganjar juga punya kedekatan dengan kaum muda.
Mana lebih kuat dengan?
Ini masih Pak Prabowo.
Dengan Ganjar apa perbedaan yang signifikan?
Anak anak muda itu kelihatan soal ketegasan.
Kayak gitu-gitu loh Pak ininya.
Figur militer tegas. Atau tegas?
Lebih bukan militernya sih.
Lebih karena figur tegas gitu loh.
Itu kelihatan yang menonjol di anak anak muda itu. Gitu.
Nah, sehingga ya Pak Prabowo kelihatan bisa lebih baik lah dibandingkan dua calon.
Anies lemah di kaum muda.
Sehingga tidak dekat dengan Harus.
tidak dekat dengan
harus diakui ya
Bayang-bayang pilkada DKI Jakarta itu cukup memberatkan Anies Baswedan.
Bang Ray, saat ini sudah nampak ya kedua pasangan Anies dan Muhaimin mendaftar ke KPU.
Ini selendang pukul 10 pagi.
Di belakangnya ada para elit partai pendukung.
Nasdem dan PKS.
Ya, ada PKB ya.
Karena yang maju PKB ketua umumnya langsung ya.
Anies dan Muhaymin sudah bergerak ke lantai 2.
Di mana tempat proses pendaftaran capres cawapres ini digelar di gedung pusat KPU ya.
Di Jalan Imam Bonjol, Menteng, Jakarta Pusat.
Tidak semua boleh.
Masuk ke dalam gedung KPU ini karena hanya cukup perwakilan termasuk capres dan cawapres pada pagi ini di gedung KPU Pusat.
Anda saksikan seperti yang Bang Ray katakan tadi, ini selendang dari NTT yang digunakan oleh Anies dan Muhaimin.
Jadi pemilu tahun 99 tapi saya cerita ini ya.
Ini terkait dengan masa bendera macam-macam ya. Jadi ada.
Ketua umum partai politik menunjukkan betapa partainya itu akan unggul.
Dari mana kita lihat? Karena saat itu kan survei-survei belum ada kan.
Dari mana kita bisa membuktikan pernyataan ini, Pak?
Bendera kita sepanjang jalan dari bandara sampai ke sini, kata dia.
Jumlah lautan massa yang begitu banyak sekali hadir di acara kita ini.
Saya yakin partai kita akan menang katanya.
Tiba hari H pemilu, kemudian penghitungan suara.
Suara nggak ada.
Jadi nggak dapat kursi.
Nah, inilah yang mau kita sebutkan tuh.
Masa yang banyak itu tidak nunjukin apa apa juga gitu.
Belum tentu nunjukin apa-apa gitu.
Kira-kira berapa lama proses pendaftaran?
Nggak lama sih administrasi ini.
Harusnya singkat begitu ya.
Ini kan sebetulnya ya proses pendaftaran ini bisa juga diwakilkan oleh orang.
Karena yang paling penting itu kan administrasinya.
Nggak ada kewajiban.
Karena yang penting itu kan administrasi.
Namanya LO ya, pengantar mereka itu.
Orang yang menjembatani antara KPU dengan pasangan calon presiden.
Artinya pada hari ini tidak ada lagi bakal begitu ya.
Belum, karena harus ada nanti, harus ada penelitian administrasi.
Ada tahapan panjang sampai November nanti pengumuman begitu ya.
Di situ bisa saja macam macam.
Bahkan boleh jadi tiba tiba pasangan calon presiden anu tidak memenuhi persyaratan.
Apa yang tidak dipenuhi ya bisa saja.
Kesehatannya dianggap nggak cocok, ya kan.
Ijazahnya ternyata palsu.
Skck nya nggak ada.
Sejauh ini tidak ada kegagalan pendaftaran yang terjadi.
Kita nggak tahu. Kita nggak tahu.
Makanya kan yang paling penting itu bukan di situ.
Yang paling penting itu adalah sejauh apa KPU transparan dalam semua proses penerimaan.
Dan juga pemberkasan dan juga penelitian berkas para calon presiden wakil presiden.
Ada kadang-kadang berkas orang yang kesilep.